Mereka itu adalah melihat Pak Prabowo menjadi presiden. Jadi dua alasan itu menjadi latar belakang penting kenapa Pak Prabowo kembali berkontestasi di 2024. Alasan pertama, Pak Prabowo adalah seorang petarung, seorang pejuang yang akan maju terus. Yang kedua, kader-kader punya mimpi agar Pak Prabowo jadi presiden ataupun mengantarkan Pak Prabowo sebagai presiden. Tapi informasi di luaran yang banyak beredar bahwa Pak Prabowo Subianto maju kontestasi Pilpres sebetulnya hanya untuk kotel efek Partai Gerindra, menambah kursinya Partai Gerindra. Jadi bukan persoalan menang atau kalah, tapi yang penting kursinya Gerindra ini bertambah di 2024 di DPR. Tidak, jadi terbalik ya. Seluruh kader Gerindra tentu menginginkan Pak Prabowo menjadi capres, itu jadi cita-cita. Jadi
Kemudian diinstitusionalisasikan keinginan kader-kader Gerindra itu melihat Pak Prabowo menjadi presiden. Itu pertama ya. Kemudian kedua, sebagian besar kader Gerindra ya apa namanya tidak menginginkan, bahkan sering kali kita menganggap Gerindra punya harapan ya Pak Prabowo jadi presiden, dan sering kali juga sebagian kader menganggap nggak penting kami jadi anggota DPR, nggak penting kami jadi wali kota, bupati, tapi yang penting Pak Prabowo jadi presiden. Itu seperti apa praksisnya, seperti ideologi yang praksis ya bagi kader-kader Gerindra, cita-cita besar kader Gerindra, karena kami yakin Pak Prabowo punya visi, punya misi, kecintaannya terhadap NKRI itu luar biasa. Kemudian saat ini 2024 saya pikir Pak Prabowo adalah salah satu tokoh yang berhasil ya.
Berkomunikasi dengan baik dengan semua kelompok.
Dan berhasil juga bekerja sama dengan semua kelompok.
Dan di 2024 kita membutuhkan tokoh tokoh yang bisa mempersatukan.
Tokoh tokoh yang bisa membawa kegembiraan antara satu kelompok dengan kelompok lain.
Bukan tokoh-tokoh yang kemudian merawat benci, kemudian merawat dendam dan sebagainya.
Nah, Pak Prabowo salah satu modalitas utama beliau adalah beliau mampu merangkul semua pihak.
Oke, tapi berarti keputusan memajukan Pak Prabowo Subianto pada kontestasi Pilpres 2024 itu sudah final ya?
Meskipun nanti konstelasi politik berubah?
Bagi kader Gerindra itu adalah keputusan final mendorong Pak Prabowo sebagai calon presiden 2000.
Nah, nanti fakta politik seperti apa kita lihat prosesnya.
Oke, fakta politik seperti apa? Berarti masih dinamis dong, Mas Dhani.
Politik itu sangat dinamis.
Jadi sangat dinamis, tapi dalam sikap resmi Partai Gerindra, Pak Prabowo.
Tentu kami menginginkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Final bagi seluruh kader Gerindra.
Oke, artinya tetap menyerahkan kepada Pak Prabowo ya.
Keputusan piagam kerjasama kami dengan partai PKB juga menyerahkan keputusan capres dan cawapres kepada Pak Prabowo dan Caimin.
Nah, ini saya mau tanya nih, saya mau tanya nih ke Gus Jazil yang kemarin piagamnya udah sama-sama bikin acara di Sentul kalau nggak salah.
Itu ramai sekali yel yelnya PKB dan juga yel yelnya Gerindra. Tapi.
Oke, nanti mungkin bisa nyanyi ya setelah ini ya.
Gus Jazil, ini sudah tiga kali berturut-turut 2009, 2014, 2019 ini PKB tidak pernah berkoalisi dengan Partai Gerindra.
PKB selalu berkoalisi ke yang menang pilpres. Kenapa sekarang mau koalisi dengan Gerindra?
Karena sekarang yang menang Gerindra.
Itu optimismenya bang Daniel.
Didukung PKB biasanya begitu.
Saya setuju dengan Pak Daniel.
Setidaknya begini, biasanya koalisi ini memang ditentukan komposisi jodoh dan juga prospeknya.
Nah, ketika tiga kali pilpres itu, ya PKB juga menghitung.
Pak Prabowo waktu itu kalah.
Ya kan, makanya kita tidak gabung.
Nah, hari ini hitungannya berbeda karena settingnya juga sudah berbeda kan. Apalagi sekarang.
Nggak jelas perahunya mau ikut ke mana itu.
Atau sebaliknya, ada perahunya nggak ada orangnya.
Nah, PKB dengan Gerindra ini menurut saya perahunya sudah jelas.
Di fakta koalisi kita ingin menatap pemilu 2024 dengan damai dan riang gembira.
Untuk itu, untuk menetapkan siapa presiden dan calon presidennya.
Mandat ada di tangan Pak Prabowo dan Gus Muhaymin. Oke.
Tapi tadi Anda nggak menjawab pertanyaan saya, kenapa akhirnya PKB mau koalisi dengan Gerindra?
Setelah yang tiga kali kemarin.
Ya hitungannya pasti menang.
Oh, jadi yang keempat kalinya ini yang keempat, jadi tertam laki begitu.
Ya, hitungan PKB, ini kan kita melihat tokoh tokoh yang muncul.
Pertama gini, di 2024 kita ingin juga apa namanya kedaulatan partai.
Apa namanya, peran partai politik itu juga lebih menonjol daripada tahun-tahun yang lalu.
Artinya ketua umum ketua umum partai politik.
Kami melihat Pak Prabowo sebagai ketua umum partai politik.
Pak Muhaymin juga sebagai ketua umum partai politik.
Pantaslah ikut di perhelatan 2024.
Karena dua-duanya ketum partai.
nah sekarang pertanyaannya
Jadi ketum partai.
Iya kan? Kan dia ada ketua umum partai yang lain yang ngomong.
Yang mau maju siapa?
Nana juga nggak lihat soalnya siapa ketua umum partai yang mau maju.
Ada beberapa yang lain.
Nah, makanya.
Ketua Umum Golkar mau maju.
Ya kan gitu.
Saya nggak bicara pada.
Tetapi bahwa Gerindra dengan PKB ini sudah jelas.
Dua duanya ketua umumnya menyatakan siap menjadi calon presiden.
Dan dua-duanya punya gagasan.
Dua-duanya punya arah.
Dua-duanya juga punya konstituen.
Nah, mitra yang sejajar ini penting bagi politik ke depan.
Tapi ini banyak yang bilang, Gus Jazil.
Bahwa menyatukan PKB dengan Gerindra hanya seperti PKB ingin.
Yang penting kita bisa mencalonkan.
kita harus mencalonkan cak imin aja deh
Caimin bisa maju dalam kontestasi pilpres.
Karena sudah berkali-kali jadi ketua umum, sudah berapa periode?
karena ada kesempatan sama pak wahowo maju aja
Ya, faktanya Pak Muhaimin ketika itu ingin maju menjadi calon wakil presiden.
Akhirnya yang jadi Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Kan bagus tuh.
Nah, di 2024 saya pikir jauh berbeda settingnya.
Nah, maka keinginan Pak Muhaymin untuk memberikan pendidikan politik kepada kadernya.
Sekaligus memberikan kepercayaan diri kepada semua ketua umum partai bahwa pemilu ini.
Dan tugas partai politik itu melahirkan kepemimpinan.
Oleh sebab itu pantaslah Pak Muhaymin untuk didorong menjadi calon presiden.
Itulah yang menjadi arah dari PKB.
Di mana masalahnya?
Masalahnya kita butuh koalisi.
Tadi Anda katakan.
Ya kalau tidak ada, tidak sampai satu perahu itu deklarasikan lucu.
Nah, inilah yang kemudian dibangun bersama Gerindra.
Nah, justru dalam bangunan koalisi ini yang kemarin ditandatangani ini kan masih ada satu langkah lagi.
Untuk menetapkan siapa calon presiden dan calon wakil presidennya.
Dari tadi Gus Jazil bilang bahwa Gus Ami ataupun Muhaimin Iskandar adalah calon presiden.
Bang Daniel bilang Pak Prabowo Subianto adalah calon presiden.
Calon wakil presidennya itu menentukannya bagaimana?
Siapa yang jadi RI 1, siapa yang jadi RI 2?
Siapa yang jadi capres, siapa yang jadi cawapres?
Di poin 4 piagam koalisi disebutkan.
Yang diusung oleh koalisi kedua partai ini ditentukan secara bersama-sama oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Artinya di antara beliau berdua ya, Pak Prabowo dan juga Gus Muhaimin begitu.
Ya begitulah.
Dari apa? Dari elektoralnya atau apa? Kalau menurut Bang Daniel gimana?
Siapa yang kira-kira pantas untuk menjadi capres ataupun cawapres?
Kalau dari elektoral lebih tinggi.
Elektoral lebih tinggi ketua umumnya Bang Daniel.
Sepenuhnya percayakan pembicaraan masalah ini kepada Pak Prabowo dan Gus Imin.
Jadi silahkan saja.
Tentu beliau berdua punya kearifan terkait dengan itu.
Jadi piagam kerjasama terang menyebutkan ya otoritas untuk menentukan capres dan cawapres ada di tangan beliau berdua.
Oke, jadi ini tergantung nanti kerelaan hati antara Cak Imin.
Pak Prabowo Subianto.
Karena kan harus ketemu, harus musyawarah.
Musyawarah kan berdua.
Harus duduk bersama, musyawarah, negosiasi siapa yang jadi capres, siapa yang jadi cawapres.
Begitu kan? Kalau biasanya NU biasanya begitu.
Musyawarah untuk mufakat menemukan titik temu.
Ada kompromi.
Ada kompromi. Nah, untuk mencapai titik kompromi itu kan antara Pak Prabowo dengan.
Ya dua-duanya pantas. Gus Ami.
Nggak sulit, dua-duanya pantas.
Oke, saya mau ke Mas Usman, tapi saya ingin tunjukkan dulu kalau tadi kita udah bahas koalisi.
Tapi saya ingin tunjukkan ada data yang sudah kita punya. Beberapa lembaga survei sudah merangkum isu-isu saja.
Isu-isu apa saja yang kemudian menjadi perhatian dari responden, Mas Usman?
Tapi jangan dijawab terlebih dahulu, kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap di Political Show.